Makasih ya.
Dan kakak kamu kuliah di sini juga kan?
Kok kamu bisa tahu?
Dan kenapa kamu nanya soal itu?
Ya, siapa yang gak kenal sama papa kamu?
Prabu Wijaya, pengusaha terkenal.
Ya aku dengar sih anaknya kuliah di sini.
Makanya aku bingung, Zaira yang itu apa Zaira kamu?
Oh iya, si Amira itu tinggal di
Prabu Wijaya memang sangat licik.
Tapi aku nggak ngerti.
Kenapa Prabu Wijaya itu membawa Amira?
Hanya untuk dicelakai.
Apa yang ada dalam otak dia?
Gak ada jalan lain.
Supaya aku bisa membayar hutangnya.
Aku akan membawa Amira pulang secepatnya.
Hanya aku ingin keluarga kita berkumpul lagi.
Kamu tunggu aja, Amira.
Ayah.
Akan berjuang.
Bisa berkumpul lagi.
Kamu mau nengokin anak itu?
Kamu tuh masih punya otak apa enggak sih? Hah?
Jangan kayak gitu.
Amira anak yang baik.
Kak Malena nggak bisa ngelarang aku untuk memperhatikan Amira.
Saya ini melarang kamu bukan sembarang melarang.
Saya tuh kasihan banget sama kamu, Aini.
Kamu itu dari dulu begonya kok nggak sembuh-sembuh.
Kamu nggak sadar?
Anak itu sudah mencuri perhatiannya Mas Prabu.
Kalau dia sudah berhasil merebut semuanya.
Kamu akan menyesal, menangis setiap hari.
Kok kamu membiarkan sih?
Mas Prabu perhatian lebih sama Amira.
Bukan kepada anak-anak kita.
Hah? Kenapa kamu biarkan seperti itu?
Kamu nggak takut kalau Zahira nanti merasa cemburu?

Mas.
zahira takut mas
Kalau Amira akan benar-benar ngerebut papa dari Zaira.
Amira.
Mas, Amira, kamu udah sembuh?
Kamu udah keluar dari rumah sakit?
Memangnya udah nggak perlu dirawat lagi?
Udah, Tante. Dokter bilang aku juga nggak apa-apa kok.
Jadi nggak perlu dirawat.
Dan saya pikir lebih baik Amira dirawat di rumah saja.
Kalau di rumah kan dia lebih terawasi dan jauh lebih diperhatikan.
Bilang sama mereka saya hari ini nggak datang.
Dan batalkan semua appointment saya pada hari ini ya.
Memangnya Mas mau ke mana?
Saya cuma mau di rumah saja.
Mau menjaga dan menemani Amira.
Saya cuma takut kalau Amira masih perlu perawatan intensif.
Kamu nggak sadar?
Anak itu sudah mencuri perhatiannya Mas Prabu.
Nanti tamu-tamu saya itu pada datang.
Amira istirahat dulu ya.
Saya sih nggak mengada-ngada ini.
Kamu jangan sampai menyesal ya nanti.
Udah sana telepon kantor.
Kenapa aku nggak bisa berhenti cemburu setiap Papa perhatian sama Amira?
Aku suka sama Amira.
Dia itu gadis yang baik.
Tapi melihat Papa begitu dekat dan perhatian, hati.
aku aku suka sama amira
dia tuh gadis yang baik

Dan
Kuliah di sini juga kan?
Kok kamu bisa tahu?
Dan kenapa kamu nanya soal itu?
Ya, siapa yang gak kenal sama papa kamu?
Prabu Wijaya, pengusaha terkenal.
Ya aku dengar sih anaknya kuliah di sini.
Makanya aku bingung, Zaira yang itu apa Zaira kamu?
Oh iya, si Amira itu tinggal di rumah kamu?
Boleh titip catatan kuliah nggak?
Dia nggak masuk kuliah kan?
Nah, aku nggak mau dia ketinggalan kuliah.
Makanya aku kasih catatan ini.

gak usah sok peduli
menyimin catatan kayak gini

Gak usah sok peduli, gak usah sok repot-repot minjemin catatan kayak gini.
Dan gak usah mentingin atau merhatiin.
Amira ketinggalan apa enggak.
Karena ada gue.
Gue yang akan bantu dia. Ngerti?
Gue rasa lo yang lebih perlu deh.
Lo tau kan? Lo nyadar kan?
Lo tuh mahasiswa beasiswa.
Yang kapan aja bisa dikeluarin kalau nilai lo jeblok.
Jadi mendingan lo gak usah urus urusan orang lain.

urus aja diri lo sendiri
Eh, Ki, lu ngapain marahin Nonzara di tempat umum kayak begini? Hah?
Lu juga perhatiin dia dikit dong.
Rizky itu bukan marahin aku, Man.
Tapi Rizky lagi marahin dia.
Ya.
Zaira, aku mau ke kelas dulu ya.
Dia kan? Aneh kan?
Gue juga ngerasa aneh.
Eh, tadi kalau gua nggak salah denger,
Lu bilang dia anak beasiswa.
Terus kata dia,
Hari-harinya tuh ngojek juga.
Apanya yang aneh, Man?
Dulu aku pernah ngeliat dia.
Tapi dia sih bilang dia supirnya dia.
Itu bukan mobil dia.
Itu mobilnya dia.
Gue juga pernah mergokin dia.
Pakai handphone mahal, canggih.
Dan gak wajar lah.
Dan dapat beasiswa.
Karena nggak mampu.
Kayaknya ada sesuatu deh sama orang ini.
Saya kok bisa-bisanya selalu saja membela.
Kamu. Pas-pasan kayak begini, heran.
Pakai apa sih kamu? Hah? Aku tahu, Ma. Pasti dia sekarang.
Pakai pelet atau enggak dia pakai susuk. Pasti benar. Dia ngaku, ngaku, ngaku, ngaku, ngaku, ngaku, ngaku.
Ngapain sih? Lepasin. Kalena itu udah kelewatan ya. Kelewatan? Kamu tuh yang kelewatan. Kamu tuh kelewatan. Bego! Ngapain ngebelain dia? Ini anak lama-lama gede kepala.
Kamu sadar nggak sih? Dia itu udah dapat kamar tamu.
Dia dibelain sama kamu. Dia mau ngerebut suami kita.
Aku bukannya mau belain siapa-siapa, Kak.
Tapi Mas Prabu itu sekarang ada di rumah.
Kalena mau Mas Prabu dengar keributan kayak gini terus marah.
Berisik kamu tuh, selalu membela dia.
Amira, kamu diganggu Mesya dan Tante Malena lagi.
Mereka berdua bikin kamu susah lagi.
Ya sudah, kamu istirahat saja ya.
Usaha gue kemarin ini untuk balesin dendam bapak gue benar-benar sia-sia.
Kali ini gue nggak boleh sampai salah langkah, apalagi sampai salah sasaran.
Zahira, masih bisa ya akrab-akraban sama supir kayak gini?
Bisa gak sih cari temen yang selevel?
Ingat dong, kalau lo itu anak Prabu Wijaya.
Dan kakak kamu kuliah di sini juga kan?
Lebih baik sekarang gue selidikin dulu semuanya.